Untuk foto bersama.
Kita selaku orang tua sangat terharu.
Kita mengingat membesarkan almarhum mulai dari kecil hingga di akhir hidupnya.
Kita mengingat semua perjuangan kami orang tua, apalagi kami boleh dibilang bukan orang berada.
Inilah kesedihan yang saya rasa secara pribadi ataupun keluarga besar.
Sesudah dia berjuang untuk mendapatkan sarjananya.
Sayalah yang menggantikan almarhum. Sangat sedih.